Fox Point Institute menggelar diskusi politik dengan tema rekonsiliasi bagi kursi jabatan.
Tema ini diangkat sebagai bentuk apresiasi kepada elit politik yang berekonsiliasi pasca pemilu 2019 silam.
Diskusi ini dihadiri oleh sejumlah politisi seperti Wasekjen Gerindra Andre Rosiade.
Serta Ketua DPP Partai Demokrat Jansen Sitindaon, serta pengamat politik Hanta Yuda.
Diskusi ini membahas makna rekonsiliasi yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Di MRT Lebak Bulus, serta pertemuan antara Megawati dan Prabowo.
Yang dianggap berhasil menurunkan tensi politik yang panas usai pemilu 2019.
Namun rekonsiliasi ini memunculkan dinamika baru bahwa Gerindra dinyatakan bersedia bergabung.
Dalam pemerintahan Jokowi Ma'ruf jika ditawari kursi jabatan tertentu.
Andre Rosiade menolak isu tersebut dan menyatakan bahwa Gerindra tidak pernah meminta bagian dalam pemerintahan.
Namun rekonsiliasi antara Mega Jokowi dan Prabowo merupakan bentuk
Bahwa Gerindra siap menyokong kembali persatuan Indonesia. Pertama saya ingin sampaikan Pak Prabowo dan Pak Jokowi maupun Pak Prabowo dengan Bu Mega bertemu tidak pernah bicara Pak Prabowo minta menteri, Pak Prabowo minta pimpinan MPR. Sebegitu juga Pak Jokowi tidak pernah menawarkan jabatan menteri kepada Pak Prabowo, termasuk Bu Mega. Yang dibicarakan pertama, Indonesia.
Guyub, kita rukun, kita bersama-sama merajut kebersamaan. Yang kedua, Pak Jokowi bertanya ke Pak Prabowo soal apa masukan.
Pak Prabowo memang menyampaikan soal konsep kedaulatan pangan, kedaulatan energi.
Lalu bagaimana BUMN bisa berkontribusi yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Tapi Pak Prabowo tidak pernah menyebut nama.